Wakil Ketua DPR RI Taufik Kurniawan divonis 6 tahun penjara oleh Pengadilan Tipikor Semarang.
Atas kasus suap dana alokasi khusus Kabupaten Kebumen dan Kabupaten Purbalingga.
Selain hukuman 6 tahun penjara, Taufik juga dicabut hak politiknya untuk dipilih selama 3 tahun.
Dalam sidang yang digelar di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Semarang,
Senin siang, Taufik dinyatakan bersalah atas kasus suap dana alokasi khusus Kabupaten Kebumen.
Dan Kabupaten Purbalingga dengan nilai 4,85 miliar rupiah.
Oleh majelis hakim yang diketuai Antonius Widiantono.
Taufik dianggap melanggar pasal 12 huruf A Undang-Undang Nomor 31 Tahun 19.
Sebagaimana diubah dalam Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001 tentang Pemberantasan Korupsi.
Selain hukuman 6 tahun penjara, Pengadilan Tipikor Semarang juga mencabut hak politik Taufik untuk dipilih selama 3 tahun.
Vonis dari hakim ini lebih ringan dibandingkan tuntutan jaksa.
KPK yang
Meminta Taufik dihukum 8 tahun penjara.
Atas vonis ini, Taufik menyatakan pikir-pikir sebelum menerima atau menolak keputusan hakim tersebut. Untuk materi.
tentu saja taufik dihukum delapan tahun penjara
tentu saja taufik dihukum delapan tahun penjara